Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono mengungkapkan pihaknya pernah menjalin penjajakan koalisi dengan Joko Widodo.
Meski demikian, Yudhoyono mengakui banyaknya hambatan dan rintangan dalam komunikasi yang dilakukan selama satu tahun tersebut.
Enggan merinci, Yudhoyono mengatakan koalisi membutuhkan kesepahaman dan mutual trust.
Sebenarnya saya menjalin komunikasi dengan Pak Jokowi itu hampir 1 tahun.
Untuk juga menjajaki kemungkinan kebersamaan dalam pemerintahan.
Pak Jokowi juga berharap Demokrat bisa berada di dalam.
Tetapi saya menyadari banyak sekali rintangan dan hambatan untuk menuju ke koalisi itu.
Ya, tidak perlu saya sampaikan secara detail bahwa koalisi terbangun.
Apabila iklimnya baik, kesediaan untuk saling berkoalisi juga ada.
Dan itu menurut saya yang menjadi hambatan sekarang ini.